Sekarang Tasya udah bebas deh.
Bagus dong, Syah.
Tapi pasti bukan gara-gara ini doang kan?
Pasti ada yang lain, eh?
Cerita dong, ah, cerita.
Kak Tasya itu saya juga.
Segera ketemu sama Kak Randy. Ih, Tiara. Malu.
Saya rasa itu udah cukup kan?
Saya ke rumahnya Randy.
Dan saya mendengar pembicaraan antara Randy dan ayahnya.
Dan ternyata Randy itu cuma mainin Tasya, Pak.
Dia cuma deketin Tasya untuk sebuah kerjaan.
Saya juga nggak percaya, Pak.
Tapi itu betul.
Bapaknya yang mendorong Randy untuk ngelakuin seperti itu ke Tasya.
Enak juga nih mobil. Berapa nih harganya? Kamu
Diawasi sekarang. Siapa?
Ngawasin gua. Kamu nggak usah.
Gegabah deh. Ada orang yang namanya David.
Dia itu orang kepercayaannya.
Bagus dong kalau gue diawasin.
Apalagi kalau sampai sekarang dia masih ngawasin gue.
Berarti ketahuan dong.
Kalau kalian berdua ada hubungannya sama gue?
Kamu itu jangan sembarangannya kalau ngomong ya.
Hati-hati deh kalau pakai mulut kamu itu.
Kita kasih tahu sama kamu.
Kamu itu diawasin.
Tahu nggak sih?
Kamu nggak sadar kan?
Pak Tristan itu tahu.
Kalau sebenarnya kamu punya niat busuk sama Tasya.
Ocehan kamu sendiri.
Kalau ibu sama bapak.
Mau semuanya berjalan dengan lancar.
Mulai sekarang belajar dong buat percaya sama gua.
Dan gue nggak perlu diajarin.
Gue lebih tahu apa yang harus gue lakuin.
Dan satu lagi.
Gua nggak terlalu suka ada pertemuan kayak gini.
Jadi jangan sering-sering.
Kalau ada perlu ngapain ke SMS ke BBM ke WhatsApp 2011 gitu.
Masih ngajakin ketemuan kayak babe gua aja.
Kamu nih kok jadi ngomel-ngomel terus sih kayak perempuan?
Kenapa harus ngomel-ngomel?
Ya bukan ngomel.
Cuman gue ada urusan penting.
Lu juga tahu kan?
Sekarang gini aja.
Sok bener sih tuh anak.
Tapi tengil-tengil gitu anak itu tuh.
Dia ada benernya juga.
Kita nggak boleh sering-sering seperti ini, Bu.
Kalau sampai ketahuan urusannya lebih repot.
Harus kasih pelajaran.
Sebaiknya Bapak jangan buru-buru dulu, Pak.
bapak tahu kan apa yang kita saya lakuin tadi

Lebih baik kita tenang dulu, Pak.
Bapak nggak mau kan?
Hal yang sama atau lebih buruk terjadi, Pak.
Fit, kamu dengar ya, Fit ya?
Tasya itu masih muda, Fit.
Saya takut sampai terjadi sesuatu sama Tasya.
Dan saya nggak mau sampai hal itu terjadi.
Saya tahu, Pak.
Tapi selama Tasya ada di Hotel Venus,
Apa yang Bapak omongin itu benar, Pak.
Saya nggak mungkin diem aja, Fit.
Kita harus cari cara jauhin dia dari Tasya.
Mama ikutan lagi.
Urusannya.
Bagus dong, Syah.
Tapi pasti bukan gara-gara ini doang kan?
Pasti ada yang lain, eh?
Cerita dong, ah, cerita.
Emang ada lagi, Kak.
Tasya itu.
Ya, ketemu Kak Randy.
Sekarang aku harus pergi ke rumahnya Randi.
Dan aku harus minta maaf sama dia.
Soal sikapnya Tristan.
Ya udah kalau gitu.
Kamu cepat pergilah.
Nanti keburu orangnya kelamaan nunggu.
Malah nggak enak kan?
Oh ya, biar Tiara aku yang jaga di sini aja.
Kamu itu emang best banget deh.
Gue pergi dulu ya.
Tiara, kamu baik-baik sama Kak Fajar, oke?
misalnya testing udah selesai
Gimana nih, Mi? Gimana nih, Mi, sekarang? Hah? Dengan
Tristan semakin perhatian sama Tasya.
Pintar seperti ini. Tapi kenapa kamu bodoh ya?
Begini loh, mari Mami jelaskan ke Maudy yang bodoh, oke?
Dengan masuknya Randy dalam kehidupan Tasya.
Dan dengan Tasya lebih memilih Randy daripada Tristan.
Otomatis hatinya Tristan.
Nah, kesempatan ini kamu pakai untuk masuk.
Kamu kasih perhatian sama Tristan.
Dengan begitu Tristan akan memuja kamu.
Karena kamu berada di samping dia di masa sulit.
Di saat hatinya hancur.
Gitu loh. Ngerti sekarang?
Atau perlu mami yang jenius dan pintar ini mengulanginya kembali?
Mami pinter deh.
Ya jelas pinter. Mana aja sih kamu?
Kamu bodoh soalnya.
Emangnya aku artis apa pakai bodyguard?
Bisa aja deh.
Enggak.
Aku nggak ada bodyguard.
Dan sekarang aku itu udah bebas pergi ke mana-mana.
Karena Tristan udah janji sama aku.
Kalau dia nggak akan mencampuri urusan pribadi aku lagi.
Soalnya ada tempat yang pengen gue kasih lihat.
Jangan lupa pulang jam 9 malam.
Kita tanding catur.
Dasar ABG zaman.
Sekarang dia nggak sadar kalau lagi main api.